Arus lalu lintas di gerbang tol Cikampek arah Jakarta terpantau ramai lancar.
Antrean di depan gerbang tol Cikampek Utama memang mulai dipadati mobil.
Namun kepadatan tidak terlalu signifikan.
Pukul 7.00 pagi tadi, rekayasa lalu lintas berupa sistem one way dari kilometer 400.
Diskresi lalu lintas ini diterapkan setelah volume kendaraan arah Jakarta semakin naik.
Dalam kunjungan Kakor Lantas Polri, Irjen Pol Firman Shantyabudi mengatakan.
Ada kemungkinan bahwa sistem one way akan diterapkan 24 jam hingga 8 Mei mendatang.
Yang meminta masyarakat tidak menunggu dan dapat menggunakan jalur.
Alternatif ke arah timur.
Dan untuk mengetahui bagaimana situasi terkini arus lalu lintas tol Jakarta Cikampek, saya langsung sapa ada rekan saya Ayu Rahmawati. Ayu, bagaimana situasi terkini di tol Cikampek? Bisa Anda sampaikan apakah masih ada one way? Selamat sore, Benny. Saat ini saya masih memantau di tol Jakarta Cikampek dan memang hingga saat ini masih diberlakukan sistem one way. Kalau tadinya dari Kalikangkung, saat ini sudah dari gerbang tol Banyumanik dan berakhir di gerbang tol Halim Perdana Kusuma. Dan juga ini masih dimungkinkan kalau misalkan kendaraan akan memadat atau volume kendaraan menjadi naik seperti itu, Benny, nanti bisa jadi akan di-extend kembali hingga ke tol Semanggi. Jadi ini memang sangat situasional dan melihat bagaimana kepadatan dan arus dari kendaraan ini bisa melaju dari timur ke arah barat. Sementara Benny, hingga saat ini data dari Jasa Marga ini mengatakan bahwa
ayu bagaimana situasi terkini di tol ckmk
bisa anda sampaikan apakah masih ada one way
Krusial yang harus diwaspadai oleh para pemudik, di antaranya biasanya yang terjadi kemacetan itu di daerah jalur tol Cipali, terutama di gerbang tol Palimanan Utama, kemudian di gerbang tol Cikampek Utama kilometer 70, maju sedikit lagi ke gerbang tol atau exit tol Simpang Susun Dawan, dan kemudian di beberapa rest area, terutama ketika maghrib menjelang ini biasanya juga terjadi kepadatan. Jadi mungkin pemudik bisa mencari alternatif atau menghindari.